Satu orang tewas dan satu lainnya kritis akibat disekap dan dianiaya oleh kru armada bus di sebuah kantor PO Bus di Cirebon.
Di Karawang, dua spesialis pencurian sepeda motor dibekuk polisi, seorang di antaranya dilumpuhkan dengan timah panas.
Bersama informasi lainnya berikut Kilas Kriminal.
Suhendra, warga Kasugengan Kidul, Kabupaten Cirebon ini terbaring di Rumah Sakit Pelabuhan Kota Cirebon dengan sejumlah luka di tubuhnya.
Ia dan rekannya yang sudah meninggal merupakan korban penyekapan dan penganiayaan yang dilakukan oleh sejumlah awak bus di sebuah kantor PO Bus di Cirebon.
Kasus ini bermula saat korban yang mengendarai sepeda motor bersalip-salipan dengan bus kemudian terlibat saling lempar batu.
Korban dan rekannya kemudian ditangkap oleh awak bus dan disekap di ruang operasional kantor PO Bus.
Kedua korban kemudian dianiaya hingga salah satu korban meninggal dunia.
Polisi baru berhasil menangkap seorang pelaku dan masih memburu 5 pelaku lainnya.
Dua pelaku spesialis pencurian sepeda motor yang kerap meresahkan warga Karawang dibekuk Satuan Reserse Kriminal Polres Karawang Rabu sore.
Seorang pelaku terpaksa dilumpuhkan dengan timah panas karena mencoba menembak petugas dengan senjata api rakitan saat akan ditangkap.
Sementara pelaku lainnya yang berusaha kabur berhasil ditangkap warga dan sempat menjadi sasaran amuk massa.
Kedua pelaku curanmor yang dikenal sadis ini ditangkap di tempat persembunyiannya.
Di Kampung Cilempung, Kecamatan Cilamaya Kulon, Karawang.
Puluhan pelajar SMK di Cianjur diamankan petugas Polsek Karangtengah saat akan tawuran dengan pelajar SMK lain di Jalan Lingkar Timur Cianjur Rabu sore.
Dari tangan sejumlah pelajar, polisi mengamankan barang bukti berupa senjata tajam seperti parang dan celurit.
Setelah didata, pihak kepolisian rencananya akan memanggil guru sekolah dan orang tua masing-masing siswa.
Tim Liputan, Transmedia.